Halo, good morning. Apa kabar semuanya? Di Weekend Getaway kali ini saya mau mengajak
Anda semuanya yang ada di sekitar Jakarta untuk jalan-jalan naik kayak. Kayak gimana sih tripnya?
Pasti seru banget. Yuk kita persiapan langsung aja. Saya mau ketemu dulu nih sama Om Dery.
Kita udah janjian. Halo. Hai, selamat pagi Anita. Apa kabar, Om? Baik. Oke, gimana persiapan kita nih? Sebelum kita mulai, kita registrasi dulu ya.
Setelah mengisi daftar hadir, para peserta dipersilakan untuk mengganti pakaian yang
Nyaman digunakan untuk bermain kayak.
Disarankan menggunakan pakaian yang khusus kegiatan di air.
Agar tidak mengganggu gerakan mendayung. Dalam situasi pandemi, untuk menjamin kesehatan.
Peserta diwajibkan melakukan tes antigen dengan hasil negatif sehari sebelum kegiatan dilaksanakan. Kita akan bikin intro.
Jumlah peserta pun dibatasi sebanyak 12 orang.
Olahraga kayaking ini meskipun tidak berasal dari Indonesia, namun sudah sangat dikenal baik.
Oleh masyarakat. Tidak hanya sebagai alat transportasi di sungai, kayaking juga menjadi
Salah satu cabang olahraga yang dipertandingkan pada perhelatan olahraga seperti Asian Games. Tak.
Sedikit pula atlet kayak Indonesia yang menorehkan prestasi yang membanggakan. Jadi awalnya kita bikin.
Ini kita pengen sharing ke orang-orang bahwa hey, ada kegiatan lain yang menarik. Antusiasmenya.
Cukup baik, bahkan waktu pandemi ini sampai sekarang gitu ya, kita selalu full book setiap.
Minggu. Jadi kita buka trip biasanya hari Sabtu dan kadang-kadang ada di hari Minggu juga. Selain
Itu juga ini kan acara apa ya, kegiatan outdoor ya. Jadi banyak sinar matahari yang bagus lah buat.
Kesehatan kita kurang lebih seperti itu. Sebelum turun ke laut, briefing mengenai prosedur.
keselamatan adalah hal yang penting untuk kita selalu berhati hati dengan keamanan dan keamanan
Semua peserta harus mematuhi peraturan yang dibuat operator agar kegiatan berjalan.
Lancar dan aman. Nah, bagi yang belum pernah mencoba kayaking sebelumnya, juga akan mendapatkan arahan.
Bagaimana cara naik ke kayak agar tidak terjatuh, cara mendayung agar tangan tidak mudah pegal, dan
Posisi kaki agar kayak tetap seimbang. Dan tak lupa pemanasan.
Setelah semua persiapan selesai, kini saatnya kita
Memulai perjalanan kayak. Rute pertama dari base camp Laut.
Luas adventure di Pantai Mutiara adalah hutan bakau.
Di titik pemberhentian ini dengan arus yang cukup tenang, kita bisa melatih.
Manuver seperti berbelok, berhenti, dan mundur.

berhenti dan mundur
Perut kita yang dipakai buat
Twist badan kita.
Wah, ini ngalahin.
Makanya tadi Chris bilang kalau sering main kayak.
Perutnya bakal six pack.
Jujur ya, pada ngebut-ngebut banget.
Asli ketinggalan mulu.
gak apa apa ya
Perjalanan kita lanjutkan.
Sepanjang 2 km menuju.
Nah, di sini instruktur akan memeragakan.
Bagaimana teknik re-entry.
Atau naik kembali ke kayak.
Jika terjadi situasi darurat.
Seperti terjatuh ke air.
Saat saya mencoba teknik ini,
Oke, nah.
ya oke nah sekarang aku mau coba
Untuk re-entry nih namanya.
Jadi in case kita jatuh.
Dari kapal gitu, jadi kita bisa naik lagi.
Nah, kakinya goyang.
Nggak pakai berenang, kakinya kapak-kapak.
Dibutuhkan tenaga ekstra untuk.
Mengangkat badan saya ke atas kayak.
Dan menjaga keseimbangan kayak.
agar tidak terbalik.
Di sinilah kita membutuhkan.
Bantuan buddy atau teman.
Untuk menjaga keseimbangan kayak.
Bagi pemula sangat disarankan.
Untuk mengajak teman yang lebih berpengalaman.
Untuk menghindari hal-hal.
Yang tidak diinginkan. Trip ini memakan waktu sekitar 3 jam dengan
Rute sepanjang kurang lebih 5 km. Dengan biaya Rp425.000 per orang, kita sudah bisa.
Mengikuti open trip kayak.
Hiking bagi pemula ini. Fasilitas yang didapat pun cukup lengkap, seperti peralatan keselamatan, snack, hingga dokumentasi yang ciamik.
Penat hilang dan foto-foto cantik penghias sosial media kita pun siap dipamerkan. Tim Liputan CNN Indonesia.